Cuman kamu, Putri.
Yang boleh ke tempat ini.
Cuma aku dan Raja.
Yang bisa ke sana, nggak boleh sama orang lain, Ma.
Kamu ingat ya.
Karena keselamatan Arsila ada di tangan kamu.
Ini semua gara-gara mama.
Mama yang gak becus.
Sampai dia diculik.
Padahal mama di rumah.
Mama gak boleh nyalahin diri mama.
Karena mama gak salah.
Tapi harusnya mama lebih peka, Putri.
Harusnya mama tahu.
Mama harusnya bisa cegah Diego untuk bawa Arsila.
Kamu tuh calon anak saya.
Iya, omnya lupa.
Karena sebentar lagi.
Saya akan milikin mama kamu.
Om kasih tahu.
Satu rahasia ya.
Bisa masukin penjara pembunuhnya Om Diego.
Dan kita bakal hidup bertiga.
Lucu banget lah.
Dia terlalu bodoh.
Dia nggak pinter.
Dia gak bisa dapetin mama kamu.
Om bakal buktiin.
tidak ada yang bisa dapetin mama kamu

Diego.
Emang bener-bener penjahat.
Dan benar kata Lady.
Dan aku harus cari raja.
Untuk nolongin Arshila.
Dan sepertinya aku harus pergi sendiri.
Itu terlalu bahaya buat kamu.
Ma, ini demi Arshila, Ma. Aku.
Ya, tapi kamu jangan sendiri.
Telepon Dewa, kamu telepon Dewa.
Kamu minta Dewa untuk temenin kamu.
Lady, ini ada handphone yang kemarin aku ketemuin di rumahnya Diego.
Kamu tolong hubungin Dewa ya, supaya Dewa otak atik handphone ini.
Mungkin aja nanti ada bukti.
Yaudah Ma, kalau gitu aku pergi sekarang ya.
Iya, sekarang aku sama Tante Citra lagi di halte Jalan Melati.
Kamu ke sini ya sekarang.
Raja belum ketemu.
Ya Allah, Clara semakin gila.
Gimana caranya aku bisa lepas ini?
Allah, aku harus cari Raja ke mana ya?
Apa aku minta bantuan sama Clara aja?
Untuk minjem anak buah dia untuk cari Raja.
Clara pasti kan ingin kalau Raja itu bebas dari tuduhan.
Atau aku minta bantuan sama Tante Andis?
Tapi kalau misalkan aku minta bantuan sama Tante Andis, gak mungkin.
Tante Andis ngerasa emang Raja pembunuh Diego.
Aku harus ke rumah Clara.
Dan aku harus minta bantuan sama dia.
Clara, buka dong, Clara.
clara tolong bantuin aku untuk cari raja

Clara, tolong bantu aku untuk cari Raja.
Aku butuh anak buah kamu, Clara.
Arshila sekarang diculik sama Diego.
Dan satu-satunya cara untuk nolong Arshila adalah aku harus bawa Raja.
Clara, tolong bantu aku.
Clara, aku butuh pertolongan kamu.
Putri minta aku cari Raja.
Jadi tukang teror itu suruh Putri bawa raja.
Aku tahu deh akal busuknya Diego.
Jangan-jangan Diego Psycho itu cuma mau nyelakain Raja aja.
Aku bakalan bantuin kamu.
Aku bakalan minta anak buah aku supaya cari Raja.
Tapi aku nggak tahu itu cepat apa enggak.
Apaan sih? Lebay tau gak?
Iya, ya udah aku pergi, tapi tolong.
Kalau misalkan kamu udah nemuin jejaknya Raja, tolong kasih kabar aku.
Yaudah iya sana pergi.
Aku harus bisa. Aku nggak peduli. Pokoknya aku harus.
Eh, Bu, tahu nggak? Non.
Aja tuh ya, masa disimpan-simpan.
Laki-laki. Non Putri, Bibi tahu.
Enggak, Non. Ini bukan Bi. Aduh, Non, maaf ya.